Sementara itu kebakaran juga terjadi di kawasan Pasar Poncol, Senen, Jakarta Pusat.
Kini di jajaran kios rumah yang hangus terbakar sudah dipasangi garis polisi.
Pemilik kios telepon genggam menyangkal kebakaran disebabkan oleh korsleting listrik dari kios miliknya.
Hanya tersisa sejumlah benda dari kebakaran yang menghanguskan 7 kios dan 3 rumah di kawasan Pasar Poncol, Senen, Jakarta Pusat, Senin pagi.
Setelah api padam, petugas memasang garis polisi di lokasi kejadian untuk kebutuhan penyelidikan.
Kebakaran menghanguskan kios-kios yang sebagian besar menjual pakaian.
Ada dugaan asal api dari kios yang menjual telepon genggam.
Namun, pemilik kios membantahnya.
Ia pun mengaku mengalami kerugian ratusan juta rupiah akibat kebakaran ini.
kalau barang aja kalau tempat tempat mungkin
Tempat mungkin. Ya saya juga nggak tahu, saya kan itu mungkin katanya di tempat saya.
Jadi saya nggak tahu, yang jelas setiap hari tempat saya itu nggak nyala listriknya.
Cuman ya lampu penerangan di luar.
Lampu di luar saja.
Sebelumnya api menghanguskan 7 kios dan 3 rumah milik warga di kawasan ini.
Namun kebakaran tidak sampai menelan korban jiwa.
Sofian Firdaus, Jakarta.